Udah mati juga, masih aja perempuan kampung itu bawa sial. Mami, jangan-jangan arwahnya.
Asma teh masih nggak bawa sial ke kita. Kamu jangan asal. Saya sama sekali nggak percaya dengan arwah gentayangan. Assalamualaikum. Asma. Sok cerita aja, abang nggak marah. Janji nggak marah. Iya. Punten ya.
Abah ya. Ambu teh tadi maksa si Mang Duloh ngejual ikan-ikannya Abah tanpa sepengetahuan Abah. Kenapa memangnya kebutuhan sehari?
Hari kurang. Bukan, bukan. Uangnya teh bukan buat Ambu, buat si Alda. Si Alda teh kehabisan duit di sana. Suruh aja atuh dia pulang. Itu dia, si Alda teh belum mau pulang. Dia betah di sana. Kok duitnya dikasihin Ambu lagi? Lain kali kalau ada kekurangan.
Seperti itu bilang sama Abah. Da, ada juga anak Abah. Semua, Bah. Semua. Gimana? Ibu mau dengerin Papi? Enggak. Dasar tua bangka. Udah waktunya mati dia. Mi, dia itu ibu Papi. Mami jangan bicara sembarangan dong. Kenapa? Papi nggak suka. Nggak suka dengan omongan Mami. Ya udah, tidur aja sana. Di luar tapi. Tidur di luar sana. Tidur, tidur di luar, tidur. Tidur sana. Udah, tidur sana. Aja. Nggak suka dengan omongan saya ya. Bagus.
Semua gara-gara perempuan kampung itu. Sejak dia muncul semuanya jadi berantakan. Keluarga jadi hancur. Mengacau. Ribet juga ya kalau sewaktu-waktu harus.
Harus telepon Oma, tapi harus cari wortel dulu. Gue harus cari handphone baru nih, gue harus beli. Ya udah, Mi, Cinta pamit dulu ya. Pokoknya kalau ada apa-apa, telepon Cinta ya. Iya sayang, sini Mama cium dulu. Kevin, jaga Cinta baik-baik ya.

Harus bisa ngebeli hatinya Oma. Vin, nanti kita ke mana dulu? Ke tempat lo atau ke rumah gue dulu? Aku akan mempertemukan.
Kamu dengan ayah kamu, Abah. Semoga saja dia memang sosok ayah yang baik dan juga benar-benar.

Kangen pisan sama si Asma. Ambu teh malu sama Abah karena Ambu tidak bisa mendidik Alda menjadi anak yang baik seperti Asma. Ah, sudahlah, sudahlah, yang sudah mah ya sudah aja, Bu. Biarkan berlalu.
Ambu teh bukannya mau ke bank, mau transfer buat si Alda. Sebenarnya Ambu teh kesel dan kecewa sama si Alda. Tapi Ambu tidak bisa marah. Buat apa tuh marah-marah, Bu? Marah-marah belum tentu menyelesaikan.
Masalah. Sumuhun, Abah. Sekarang Ambu mau siap-siap dulu ya. Iya, Ambu. Iya, Ambu, iya. Rizka, Pak Adam minum minuman ini? Iya, Bu. Apa dia tidak tahu minuman yang memabukkan ini haram?
Saya nggak tahu, Bu.
Oma ada di mana?
Oma di kantor.
Mama di kantor.
Nanti kalau kita ketemu Oma ceritakan ya.
Terus jangan lupa.
Kalau bawa pulang Asma, Kevin belum tahu, Oma.
Tapi Oma tahu kabar Abah gimana?
Kalau menurut Alda.
Abah sama Ambu itu pulang kampung.
Sampai ketemu nanti ya, Oma ya.
Makasih, Oma.
Alda teh habis ngambil uang kiriman dari Ambu, Bu.
Biar Mami yang pegang.
Kamu nggak percaya sama Mami? Hmm?
Kamu pikir Mami nggak punya uang sendiri?
Mami mau arisan sama ibu-ibu cepet.
Ya. Udah mati juga.
Masih aja.
masih aja perempuan kamu
masih aja perempuan kamu
Sial.
Jangan-jangan arwahnya Asma teh.
Masih nggak bawa sial ke kita.
Kamu jangan asal.
Saya sama sekali nggak percaya.
Arwah gentayangan.
Aja.
Kamu bikin dia mati.
Kamu bunuh dia.
Neraka itu.
kamu bunuh dia
Yang aman. Biar dia tidak mengganggu Nyonya lagi.
Kok masih ada Asma?
Mama kangen sekali.
Oma, Oma kami tinggal dulu ya sama Asma ya.
Biar bisa kangen-kangenan.
Mas Kevin, Mas Kevin teh ketemu sama Asma di mana?
Itu nggak penting.
Yang penting aku senang bisa menemukan Asma kembali.
Dia bilang.
Dia lupa ingatan, dia kena amnesia.
Mungkin waktu dia diculik, dia terluka dan kena amnesia.
Asma akan ingat semuanya kembali.
Yaudah ya, Mi.
Kevin kamar dulu.
Harus melenyapkan dia.
Sebelum dia bisa ingat kembali semuanya.
Kenapa dia berkeringat?
Lalu sebelum ketemu Kevin, kamu sama siapa?
Ya, setidaknya Asma pikir.
Dia itu maminya Asma.
Ya, Asma percaya aja.
Sepertinya ada yang dia sembunyikan.
Mau istirahat dulu ya, Oma ya.